Tante boleh minta tolong sama kamu?
Iya, tante mau minta tolong apa?
Tante mau kirim makanan untuk Elsa.
Ya sekarang Tante Sarah juga ngomongin hal yang sama.
Sama-sama mau kirim makanan buat Elsa.
Tapi aku nggak boleh bilang siapa-siapa.
Miris banget sih nasib gue.
Dihukumnya suruh nyuci.
Padahal kan zaman udah maju.
Hukumannya masih aja kayak begini.
Kalau zaman sudah maju.
Seharusnya sebelum masuk ke dalam kafe,
Mikir dulu, Mbak.
Nyebelin banget sih.
Gengsi kan gue.
Dia pasti juga nggak ada duitnya kan?
Makin gengsi yang ada.
Ini aib sih.
Pokoknya cuma gue doang yang boleh tahu.
Tadi pagi aku sempat antar sarapan buat Elsa.
Tapi siang ini apa dia udah makan?
Elsa, susah banget nak buat gak mikirin kamu, sayang.
Memang benar anak perempuan akan lebih dekat sama ayahnya.
Apalagi papa masih kepikiran perkataan Sienna tadi.
Masa iya dia perhitungan banget ke sahabatnya.
Kok kayak ada yang lagi dipikirin?
Lebih tepatnya sih disembunyiin.
Gelagat papa dari tadi pagi aneh.
Katanya keluar jogging lah.
Terus tempat makannya ketinggalan.
Kalau aku ceritain ke mama.
Mama pasti akan tanya.
Papa tahu dari mana?
Jadi panjang urusannya.
Apakah orderan saya sudah masuk?
Kenapa aku nggak kirim makanan aja buat Elsa via ojek online?
Tolong diurus orderan yang ini ya.
pak sebentar ya mbak ya
Eh, mau ke mana, Pak?
Sebentar, Pak, sebentar.
Di jam segini.
Elsa udah makan belum ya?
Biarpun mama keras.
Mama cuma mau kasih pelajaran yang tegas buat kamu, Sa.
berat mikirin kamu terlalu banyak ya
Jangan pernah kamu pikir mama lega ngelepasin kamu.
Ini berat sekali, Sa.
Jauh dari kamu.
Apa aku telepon Jessica aja ya?

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Om Surya.
Om, aku mau minta maaf ya Om sampai sekarang.
Aku masih belum tahu di mana Elsa tinggal.
Alhamdulillah Jess, Om udah tahu Elsa di mana.
Om mau minta tolong ya.
Jangan kasih tahu siapa-siapa kalau Om udah tahu.
Jess, Om mau tanya.
Elsa udah sampai di kantor?
Nah, itu dia, Om.
Sampai sekarang Elsa itu belum sampai di kantor.
Padahal meeting kali ini seharusnya dia ada loh, Om.
Barusan aku lihat Elsa.
Elsa baru aja datang, Om.
Dia udah datang kok.
Boleh minta sesuatu sama kamu?
Om mau kirim makanan ke sana.
Tapi jangan sampai Elsa tahu ya.
Kalau yang kirim makanan itu om.
Ya Jess ya.
Ini Jessica kayaknya lagi sibuk deh ngurusin kerjaan kantornya kali ya.
Kan aku nelpon jadinya nggak masuk-masuk.
Lama banget.
Lagi deh.
Halo, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Jess.
Tante boleh minta tolong sama kamu?
Iya, tante mau minta tolong apa?
Kirim makanan untuk Elsa.
Sama-sama mau kirim makanan buat Elsa.
Tapi aku nggak boleh bilang siapa-siapa.
Ya udah kalau gitu.
Terima kasih banyak sebelumnya ya.
Biar gak ada yang tahu.
Mama mau kirim makanan ke Elsa pakai ojol.
Jadi papa gak akan tahu.
Aduh, Askara.
Askara ikut ke acaranya kakak.
Ini lagi tidur.
Kiki kangen banget sama Askara.
Ditinggal.
Kiki jadi keluntang kelantung di rumah.
Sama aku gak kangen, Miss?
Miss Kiki juga kangen sama kakak Reina.
Ini Askara nanti ditidurin dulu sebentar.
Abis itu kalau dia udah bangun langsung mandi.
Aku mau mandi dulu sebentar.
Tadi gimana itu acaranya di sekolah?
Acara Parents Day-nya pasti lancar dong.
Ya kan, Sus?
Ya kan, Mbak Andin?
Pokoknya seru deh, Miss Kiki.
Miss Kiki nyesel gak ikutin nonton.
Karena gula aku jatuh.
Terus kakinya sakit.
Ya, kasihan banget gurunya.
Untung aja ada papa.
Terus habis itu ceritanya gimana gimana?
Miss Kiki pengen denger semuanya diceritain.
Ya udah nanti ya, Miss.
Aku mandi sama ganti baju dulu.
Kan aku dari luar.
Mau mandi sama suster?
Ayo, Mbak, biar Askara.
Mau mandi sama aku?
Sama mama aja deh.
mandi dulu ya
Nanti cerita lagi ya sama Miss Kiki ya.
Tadi saya dari sana, Pak.
Rumahnya memang masuk ke daerah perkampungan gitu, Pak.
Dan di sana ada istrinya.
Jalan masuknya bisa mobil atau motor nggak?
Kalau udah sampai sana memang agak luas sih jalannya.
jadi udah kita kesana ya
Ya.